Tim Densus 88 anti teror kembali menangkap dua terduga teroris di wilayah Sragen dan Karanganyar.
Satu orang berinisial JM ditangkap di bengkelnya di wilayah Gemolong, Sragen.
Dan seorang lagi berinisial S, karyawan percetakan di wilayah Karanganyar.
Namun belum diketahui secara pasti peran dan jaringan mereka.
Terduga teroris S, 36 tahun, warga Jalan Cempaka, Perumahan Wonorejo Indah, Gondang Rejo, Karanganyar.
Ditangkap saat dalam perjalanan di Jalan Raya Adi Sucipto, Solo.
Usai Densus 88 melakukan penangkapan sekitar pukul 6 pagi,
Petugas gabungan menggeledah rumah S di Perum Wonorejo.
Sejumlah barang diangkut petugas Densus untuk dibawa ke Jakarta sebagai barang bukti.
Penggeledahan dilakukan anggota Densus 88 bersama personel Polres Karanganyar.
Yang dipimpin Wakapolres Kompol Prawoko.
Meski demikian, tidak ada keterangan apa pun terkait barang yang dibawa dari rumah terduga tersebut.
Kegiatan hari ini Polres Karanganyar diminta untuk membackup.
88 untuk melakukan kegiatan penggeledahan terhadap rumah.
Yang diduga sebagai pelaku, terduga sebagai pelaku teror.
Dan kita sudah laksanakan untuk upaya maksimal untuk membantu Densus 88.
Dalam rangka kegiatan penggeledahan tersebut.
Yazid Asrofi, ketua RW setempat, membenarkan dirinya didatangi tim Densus 88.
Dan kemudian diminta menjadi saksi atas penggeledahan rumah warganya.
Menurut Yazid, selama ini warga tidak mengetahui bahwa S terlibat dalam jaringan terorisme.
Sebagai warga, tidak ada yang aneh dengan perilaku S.
Ada beberapa barang, tapi saya kurang anu ya.
Ada beberapa barang.
Sudah berapa lama di sini?
Itu Pak, yang bersangkutan? Sekitar 6 tahun.
Cuma untuk identitas apa namanya masih Solo.
Sementara di wilayah Sragen,
Tim Densus 88 mendatangi bengkel Andis Kok di wilayah Gemolong.
Tepatnya di Jalan Solo Purwodadi, Dukuh Godean, Desa Keragilan, Kecamatan Gemolong, Sragen.
Densus 88 membawa seseorang berinisial JM yang berada di dalam bengkel.
Namun belum diketahui pasti apa peran dan keterkaitan JM dalam jaringan terorisme.
Kartika Bagus, Karanganyar.